Saudara, dampak ledakan amunisi dari gudang TNI AD, warga mengungsi di beberapa tempat.
Sementara petugas TNI menyisir rumah warga dan menemukan diduga selongsong yang tercecer.
Warga di Kompleks Klaster Visalia Kota Wisata Bogor mengungsi ke beberapa tempat.
Dampak dari ledakan di gudang amunisi TNI Angkatan Darat.
Saat ini di klaster perumahan tersebut sengaja dikosongkan untuk ditindaklanjuti.
Petugas menyisir rumah warga mencari residu dan juga barang berbahaya yang berterbangan ke rumah warga saat ledakan terjadi.
PMI Kabupaten Bogor melakukan pemeriksaan kesehatan terhadap pengungsi terdampak ledakan gudang amunisi Kodam Jaya.
Petugas tidak menemukan adanya warga yang mengalami sakit, hanya mengalami syok.
Di tempat pengungsian sementara, rumah kepala desa setempat, petugas PMI Kabupaten Bogor memeriksa kesehatan pengungsi.
Dari hasil pemeriksaan, petugas tidak menemukan warga yang mengeluhkan sakit.
Mereka hanya mengalami syok pasca ledakan gudang amunisi yang terjadi di dekat tempat tinggalnya.
Mengingat belum dinyatakan aman, warga masih berada di pengungsian hingga kini.
Cek kesehatan mulai dari tensi dan pengecekan pernapasan dan segala macamnya.
Untuk tensi masih pada normal dan mungkin dari penyakit itu tidak ada seperti ISPA dan lain-lainnya.
Dan mungkin hanya shock aja dari para pelintas.
Untuk stay di sini kita masih menunggu informasi bahwasanya.
Lokasi itu seperti apa, karena kita masih menunggu dari penyintas ini kembali ke rumahnya masing-masing kapan.